Assalamualaikum, selamat pagi. Anda menyaksikan Gomudik pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Arus lalu lintas di wilayah Kota Cirebon, Jawa Barat lancar.
Kepadatan kendaraan di jalur Pantura maupun akses masuk dan keluar jalan tol sudah berkurang.
Tidak banyak kendaraan melintas di Jalan Dr. Cipto Mangunkusumo yang merupakan jalur pantai utara ke Jawa Tengah.
Demikian pula situasi di Jalan Jenderal Ahmad Yani yang sempat dipadati kendaraan pada beberapa hari menjelang Lebaran.
Antrian kendaraan menjelang lampu lalu lintas pun tidak lebih dari 50 meter.
Di gerbang tol Ciperna Barat tidak terlihat ada antrian kendaraan.
Jumlah kendaraan yang masuk jalan tol jauh berkurang dari beberapa hari sebelumnya.
Suasana di Stasiun Cirebon juga sepi, tidak banyak penumpang yang melakukan perjalanan dengan kereta api.